Mau memohon ke mama kamu untuk mencari.
Amira bener-bener nggak sadar kalau Rizky suka sama dia.
Kamu nggak tahu Rizky.
Ya udahlah, ngapain gue ikut campur?
Biar Amira tahu langsung deh dari Rizky.
Apa Pak Prabu nggak bisa berbicara sama pengacara Bapak?
Supaya kita keluar dari tempat ini, Pak.
Sampai kapan kita harus dipenjara seperti ini, Pak?
Berani-beraninya kamu bertanya seperti itu.
Kamu itu yang harusnya mikir bagaimana caranya.
Supaya kita keluar dari tempat ini.
Kita akan bisa ada di sini karena kebodohan kamu.
Pak Prabu, saya kan sudah minta maaf, Pak.
Dan saya nggak nyangka kalau ternyata istri Bapak.
Yang merekam pembicaraan itu, Pak.
Jangan lama-lama ya, Mbak. Cuma 5 menit.
Ada yang ingin bicara dengan Anda.
Loh, itu kan anaknya si Isan.
Semenjak saya di penjara,
Saya memang sudah menunggu-nunggu kedatangan kamu.
Saya memang sudah siap-siap.
Menyambut orang yang paling berbahagia.
Karena berhasil memenjarakan saya.
Kamu puas sekarang?
Karena orang yang kamu yakini telah membunuh ayah kamu.
Sudah dipenjara.
Saya sudah berhasil membahagiakan satu orang.
Tapi yang jelas,
Semua omongan Bapak barusan itu bukan perasaan saya.
Bapak baik-baik aja kan?
Perkataan kamu itu.
Tulus dari hati.
tulus dari hati
Cuma ejekan buat saya.
Bapak baik-baik aja kan, Pak?
Karena yang saya pikirin cuma keadaan Bapak.
Saya bawain Bapak sejadah.
Supaya Bapak di sini bisa sholat.
Bapak harus sholat, Pak.
Supaya hati Bapak tenang.
Mila tetap aja nggak bisa berhenti mikirin Pak Prabu.
Nggak tahu kenapa, saat ini Mira sedih banget ngeliat Pak Prabu di penjara.
Padahal Pak Prabu kan di penjara udah karena bunuh ayah.

Apa-apa, Amira.
Saya baik-baik saja.
Saya pasti baik-baik saja.
Sebenarnya ada apa antara Amira dan Pak Prabu?
Mereka kan pembunuh dan anak yang dibunuh.
Tapi kenapa hubungan mereka kelihatan begitu aneh?
Tugas kamu untuk nganter Rizky udah selesai kan?
Kamu mau pulang sekarang?
Aku mau ke rumah kamu, Amira.
Aku mau memohon ke mama kamu untuk mencabut tuntutannya.
Zahira mendingan jangan deh.
Ibu aku gak akan setuju.
Aku takut nanti dia kasar lagi sama kamu.
Aku akan berusaha sekeras mungkin.
Untuk mengeluarkan papa dari penjara apa pun resikonya.
zaira aku di sini
Ngapain kamu ke sini?
Kenapa kamu masukin Mas Prabu ke penjara?
Mas Prabu itu memang mungkin.
Mungkin telah membunuh Mas Ihsan.
Tapi dia itu suami aku, Tari.
Tolong kamu cabut tuntutan kamu terhadap Mas Prabu.
Kamu sendiri yakin kan?
Kalau suami kamu itu sudah membunuh suami.
Suami saya.
Sekarang kalau saya bebasin Prabu Wijaya,
Terus saya bunuh dia.
Apa yang kamu akan lakukan?
Kamu akan membiarkan saya berkeliaran begitu saja.
Enggak kan? Begitu juga dengan saya.
Saya tidak akan memaafkan suami.
Dan saya akan memasukkan Prabu Wijaya ke dalam penjara.
Mengerti posisi aku.
Bayangkan kalau suami kamu.
Yang masuk penjara, Utari.
Saya tidak akan bisa membayangkan hal itu.
Karena suami saya sudah meninggal.
Suami saya sudah meninggal.
Dan yang bunuh adalah suami kamu.
Kamu tuh bener-bener gak tau malu ya, Aini ya.
Bisa-bisanya kamu datang ke sini.
Minta pengampunan atas suami kamu.
Harusnya tuh kamu ketemu saya aja malu.
Ngapain sih kamu datang ke sini?
Kenapa sih kamu masih keras kepala kayak gini?
Aku belum sempat bilang sama kamu.
Tapi kemungkinan Mas Ihsan itu masih hidup.
Aku pernah lihat orang yang mirip sekali dengan Mas Ihsan, Utari.
Iya benar, Utari.
Aini pernah ketemu dengan Mas Iksan.
Aini pernah melihat Iksan.
Kamu jangan mengada-ngada ya.
Kamu pikir saya percaya?
Terus saya bisa membebaskan suami kamu.

Sampai mati pun saya tidak akan memaafkan Prabu Wijaya.
Karena dia sudah menghancurkan keluarga saya.
Sekarang kamu pergi. Pergi dari rumah saya.
Utari, tolong kamu jangan gegabah seperti ini.
Kalau Mas Ihsan benar-benar masih hidup.
Kamu malah bisa dituduh memfitnah.
Dan kamu bisa dipenjara, Utari.
Jadi kamu mau mengancam saya?
Hah? Lebih baik kamu pergi.
Pergi atau saya akan kasar sama kamu.
Mama kenapa sih, Ma, dorong Ibu Utari kayak gitu?
Ibu ngapain sih kok kasar banget sama tante ini?
Ini nggak mungkin.
Kenapa Zahira dan Amira muncul dan malah membela ibu kandung mereka masing-masing?
Apa ini yang dinamakan ikatan ibu dan anak?